Km per jam sesuai aturan yang berlaku. Jika kendaraan melaju melebihi batas maksimal, secara otomatis akan terekam oleh speed kamera yang terintegrasi dengan sistem tilang elektronik Korlantas Polri. Pembatasan kecepatan di ruas jalan tol ini tertuang
Tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan dan Peraturan

Nah, itu yang kita hitung, ya, sehingga kita bisa validasi di sini.
tapi setuju nggak kalau maksimal seratus km per jam
saya sih setuju aja karena untuk faktor keselamatan
Batas kecepatan di jalan tol, sejumlah pengendara menanggap.
Positif aturan yang satu ini. Tahu nggak sih batas minimal dan maksimal itu berapa? Nggak tahu sih saya. Nggak tahu. Tapi setuju nggak kalau maksimal 100 km per jam? Nggak tahu. Setuju sih. Oke. Saya sih setuju aja karena untuk faktor keselamatan ya. Oke. Saya setuju aja. Oke. Sejumlah kamera ETLE dipasang di daerah yang rawan terjadi kecelakaan di jalan tol Trans Jawa hingga Jakarta.
Selain speed kamera, ETLE di ruas jalan bebas hambatan menyasar truk over dimension overloading dengan menggunakan sensor weight in motion.
Pemberlakuan tilang elektronik untuk pelanggaran terkait dengan batas kecepatan dan juga kendaraan yang overdimensi serta overmuatan ini.
Sejatinya adalah upaya untuk menurunkan angka kecelakaan di ruas jalan tol.
Data Korlantas Polri menunjukkan sepanjang tahun 2021 saja,
Ada 1.345 kecelakaan di ruas jalan tol yang mengakibatkan sedikitnya 188 orang meninggal dunia.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.